Dia begitu, Bu Ranti. Tuh nanti tuh.
Diganti nomor HP-nya. Saya mah selalu digituin.
Dia abis bangkrut tuh gara-gara si Rini tuh.
Tapi kalau emang bener.
Ini teh ulahnya.
Kok Neng Rini jahat banget ya?
Padahal selama ini.
Saya langganan sama Neng Rini gak pernah ada apa-apa loh.
Neng Rini teh baik-baik aja dah.
Jadi Bu Ranti nggak percaya sama saya.
Ya terserah Bu Ranti deh.
Gitu aja ya, saya mau permisi dulu ya.
Iya deh. Bu Ranti.
Bu, jangan lupa pesanan ayam pop saya ya.
Ya. Hati-hati kalau bajunya kegedean nanti balikin lagi ke sini.
Mi, Rafa takut Mi yang gasing tengkorak yang dibilang ibu tadi.
Ih, Rafa, berarti tadi kamu ngedengerin ngomongan orang tua ya?
Pokoknya mengenai gangsing itu jangan sampai keluar.
Cukup kita aja yang tahu lah, ya.
Palalaur aringgis.
Kenapa Pak Rete takut ya?
Saya bukan takut.
Onde mande itu fitnah.
Ah, udah gak ada orangnya.
Kasih tengkoraknya balik lagi.
Barusan Ali digangguin.
Ali kan gak pernah bohong.
Iya sih, Mami tahu.
Ali gak pernah bohong.
Tapi kan Ali kan biasanya berani.
Kok jadi penakut?
Mami mah gak percaya sama yang gitu-gituan.
Tadi Ali udah buang.
Saya punya ide.
Idenya apa, Pak Rete?
Eh, Pak Rete.
Kok idenya dia yang aman sendiri?
Mi, Rafa takut, Mi.
Supaya nggak ada apa-apa.
Biar kita dijauhin dari hal yang enggak-enggak.
Yuk.
Lindungilah kami semua, ya Allah.
Bantu anak-anak hamba mengatasi ketakutannya.
Dan semoga hantu gasing.
Tidak lagi meresahkan warga di komplek kami.
Jahitan Teh Ranti cepat dan rapi.
Bisa kupakai buat kondangan.
Kok bajuku berubah jadi kayak kafan gini sih? Ih. Ih, kenapa Ibu?
Itu teh lari-larian. Selamat siang, Bu.
Gak usah, mulai sekarang kamu jangan deket sama mereka ya. Mama takut kamu dibawa kabur.
Tuh gangsing. Ayo. Amit ya. Ya Allah. Ih. Kok gitu sih?
Itu Adam. Bu Endang, kumaha damang? Seneng banget ya kita teh dulu pernah ketemu terakhir.
Itu di rumahnya Adam yang baru ya, Bu ya. Kumaha, Bu? Iya, kabar saya baik-baik aja kok.
Alhamdulillah. Bu Ranti maaf ya. Pokoknya anak-anak Bu Ranti jangan berteman lagi sama anak saya, ngerti?
Emangnya kenapa, Bu Endang? Pokoknya saya nggak mau anak saya kenapa-napa. Bu Ranti.
Tahu kan, semenjak papinya Adam masuk penjara, saya cuma punya Adam. Tapi punya Adam juga kan.
Udah luas. Eh, maksud saya gendut. Eh, maksud saya cukup. Pokoknya Bu Ranti ngerti, ngertiin, ngertiin.
Saya deh. Iya tuh Bu Endang, maaf ya. Mi, ada mau mainan sama Rafa Mali. Nggak usah, temen kamu kan.
Main aja sama yang lain ya. Tapi Mi.
Adam ya, Rafa. Ayo kita pulang. Hati-hati Bu Endang. Adam.
Ya Allah, kasihan banget anak-anak saya. Gak tahu apa-apa malah jadi korban.
Pokoknya saya teh harus cari Neng Rini. Kata Bu Dewi, ini semua teh kiriman dia. Bang Sing Tengkorak. Suara itu dari mana?

Ya Allah, Dek, kita bawa ke rumah sakit aja ya.
Tah, ieu tah imahna.
Tapi kayaknya sepi-sepi aja ya Pak Rete.
Bakar aja kalau pengen rame.
Warga tuh yang datangnya.
Kenapa dijawab aja sih?
Namanya orang memberi salam itu wajib untuk dijawab.
Ntar kalau udah 3 kali.
Saya teh mau ketemu sama Neng Rini.
Neng Rininya ada?
Rininya nggak ada.
Saya juga belum dapat kabar.
Kalau boleh tahu, ibu sama bapak ini dari mana ya?
Apa ada yang bisa saya bantu?
Kita dari keluarga baik baik.
Kenapa itu jawabannya bukan?
Kan ditanya dari mana.
mau saya yang jawab atau apalagi saya yang jawab
Silahkan lanjut, Bu.
Jadi begini, Bu.

suka ambil berian sama neng rini

Suka ambil berlian sama Neng Rini.
Tapi akhir-akhir ini keluarga saya teh diganggu sama gasing tengkorak.
Siapa tahu Neng Rini teh tahu maksud dan tujuannya teh apa.
Saya kok nggak pernah dengar ya, Bu?
Dan Rini nggak mungkin melakukan cara seperti itu.
akan kubuat xz tide baru kesurang